Upacara kenaikan pangkat yang dilakukan Polda Sulawesi Utara kali ini berbeda dari biasanya.
Dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-74 Bhayangkara.
Polda Sulawesi Utara mengadakan kenaikan pangkat sejumlah perwira menengahnya di bawah Laut Manado pada Selasa siang.
Selain itu, Kapolda Sulawesi Utara Irjen Pol Royke Lumowa juga memimpin kenaikan pangkat 368 anggota polisi dan PNS di pinggir pantai Manado, Malalayang.
Kenaikan pangkat yang unik ini bertujuan agar anggota Polda Sulut mengerti bahwa sebagian besar wilayah Sulawesi Utara adalah laut.
Biar anggota tahu bahwa 80-90% Sulawesi Utara.
Itu terdiri dari laut, jangan sampai lupa.
Begitu besar luas lautan yang juga harus kita jaga, kita layani, kita tertibkan dan segala macam.
Jelang peringatan HUT ke-74 Bhayangkara di Yogyakarta,
Dirkamsel Korlantas Polri Brigjen Pol Krisnanda Dwi Laksana.
Memimpin pembagian paket bahan pokok kepada warga dan pemulung di tempat pengolahan sampah terpadu Piyungan, Kabupaten Bantul.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pada Selasa siang. Agar tidak menimbulkan kerumunan warga serta mematuhi protokol kesehatan.
Penyaluran bansos dilakukan dengan mendatangi langsung.
Saya kira kita semua ini bukan memilih yang satu dan lainnya ya.
Saudara sendiri juga melihat mereka sebagai pejuang-pejuang lingkungan.
Mereka juga bagian dari sebagai bagian dari kehidupan.
Semua manusia menghasilkan sampah.
Kecil, besar, tapi mereka memberdayakan, bahkan mendaur ulang, menggunakan lagi.
Mereka pasti tadi disampaikan oleh Pak Mariono, kondisinya sangat terdampak.
Menjadi rangkaian HUT Bhayangkara, pembagian paket bahan pokok ini juga dilakukan serentak di sejumlah lokasi di tanah air. Beserta rombongan menyerahkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.